Gue gak bercanda, Din.
Balik aja yuk, Din.
Kok ada mainan kayak gini ya?
Emang kakek dan nenek punya cucu?
Lah, kok ada di kakek sama nenek?
Makasih ya, Nek.
Nek, itu foto siapa?
Ini foto anak kami, Wendy.
Foto ini sudah 15 tahun yang lalu.
Di mana dia sekarang?
Dia baik-baik saja di mana pun dia berada.
Cuman sekarang kami tidak bisa bersamanya.
Lo di mana, Din? Gue gak bercanda, Din.
Din, balik aja yuk, Din.
Ini tolongin gue.
Din, tolongin gue.
Mau bilang terima kasih aja kok repot-repot, Cu.
Ini kalung kamu.
Ditemuin kakek sama nenek.
Sekarang kamu udah percaya sama aku kan?
Yang penting kalung Tante Dian udah kembali.
Jadi kakek sama nenek tinggal di sini?
Tapi kenapa orang-orang bilang rumah ini kosong ditinggali oleh penghuninya?
Itu nggak salah.
Tapi juga nggak sepenuhnya benar.
Tahun yang lalu, kami ditipu oleh keponakan kami yang bernama Bayu.
Yang sudah kami tampung selama bertahun-tahun.
Dia menipu dan merubah kepemilikan rumah ini atas namanya.
Kami dan anak kami hidup terlunta-lunta tanpa tempat tinggal.
Ya, tapi entah kenapa.
Orang-orang itu kemudian.
Pikirkannya bahwa rumah ini berhantu.
Dan gak ada yang mau mengontrak atau membelinya.
Sehingga keponakan kami tidak peduli dan meninggalkan rumah ini.
Begitu kami mendengar rumah ini kosong, kami kembali ke sini.
Dan bersembunyi dari semua orang.
Sampai saat ini nggak ada orang yang tahu bahwa kami tinggal di sini.
Tapi putri kakek sama nenek ke mana?
Saat kami terlunta-lunta, kami terpisah.
Dan kami nggak tahu sampai sekarang dia di mana.
Orang-orang tuh beneran ngira kalau rumah ini berhantu.
Makanya jangan percaya sama gosip.
Tadi tuh kenapa aku nemuin hal-hal aneh ya pas masuk rumah ini?
Tapi kok Andini enggak?
Yang kamu alami itu adalah halusinasi dari kesalahan-kesalahan kamu.

Ketika kamu menyadari kesalahan-kesalahan itu, semuanya menjadi baik kembali.
Ya udah, sekarang kan hampir subuh.
Sebaiknya cucu-cucu ini harus pulang.
Tapi Andini sama Mila masih boleh kan main-main ke sini lagi?
Betul ya, masih nggak percaya sama kejadian tadi malam.
Rasanya tuh keren banget gitu.
Itu semua kan gara-gara kalung mama kamu.
Gitu dong. Sesama saudara sepupu itu ngobrol, cerita-cerita.
Ini kan kalung pemberian turun temurun dari Oma. Oma kalian juga kan?
Mam tahu nggak sih?
Cerita tentang rumah nomor 13 yang berhantu itu?
Tadi malam aku sama Andini ke sana loh.
Maksudnya gimana tuh?
Maksudnya gini, aku ke sana dan aku ketemu sama pemilik aslinya.
Ternyata mereka tuh bukan hantu, mereka real, kakek dan nenek.
Mila, kan gak boleh kasih tahu ke siapa-siapa.
Kok kamu bisa omongin kejadian yang udah 15 tahun yang lalu ya?
Kalian kan belum lahir.
Aku kan udah bilang.
Aku sama Andini tadi malam ke sana.
Dan aku ketemu sama pemilik aslinya.
Setahu Mama, rumah itu tuh gak ada pemiliknya.
Rumah itu kosong.
Pemiliknya udah meninggal.
Dan yang mama tahu meninggalnya itu ada yang bilang kalau dibunuh.
Ada yang bilang juga kalau meninggal karena stres.
Terus ada yang bilang karena menghilang gitu aja.
Pokoknya yang pasti rumah itu nggak ada pemiliknya dan kosong.
Tapi, Mam, aku ketemu sama kakek dan nenek.
Mereka itu pemilik aslinya, Mam.
Ya, kan gak boleh kasih tahu.
Udah lah, Din, gak apa-apa.
Kasihan kakek sama nenek terus-terusan sembunyi.
Mila, kamu bisa pertanggungjawabkan omongan kamu itu nggak?
Ya, nggak usah lah.
Sebenarnya kakek nenek itu hantu bukan?
Setan apa bukan? Kita kan belum tahu, ceritanya belum selesai.
Udah lewat maghrib nih. Besok aja dilanjutinnya ya.
Jangan dong, jangan dong. Kita kan jadi penasaran sama ceritanya.
Akhirnya mereka sampai di rumah nomor 13 yang katanya berhantu itu.
Ternyata keadaan rumah itu.
Sekarang apa lagi yang mau kamu jelasin? Hah?
Sebenarnya kamu melakukan ini apa untungnya buat kamu?
Mam, Mila tuh cuma gak mau lihat kakek nenek hidup tersembunyi kayak gini, Mam.
Itu gak ada hubungannya sama kamu.
Mila, Andini, kalian baik-baik ya di rumah.
Dan ingat, jangan berpikir sesuatu hal yang gak penting.
Eh, Din, gue nih ya jadi penasaran rasanya tuh pengen ketemu sama anaknya mereka.
Iya, dan keponakan mereka yang licik.
Setelah melakukan pencarian dan tanya sana sini.
Akhirnya mereka pun menemukan keberadaan putri nenek kakek itu dan juga keponakannya.
Kok pada deket gue semua sih? Takut ya?
Ceritanya. Benar, Kak.
Kakak, mereka juga masih tinggal di
Gak mungkin. Waktu itu.
Diusir kami jadi.
Gelandangan, bapak sama ibu.
Jatuh ke sungai.
Terbawa arus saat dikejar razia gelandangan.
Bahkan ada yang bilang kalau bapak sama ibu udah meninggal.
Sampai sekarang jasadnya pun tidak ditemukan.
Maaf, bukannya kakak tidak percaya sama adik-adik.
Kak, tapi aku bisa buktiin kok.
Kalau gitu aku pamit deh ya.
Semua harus dikembalikan pada yang berhak.
Dia terus mengoceh seperti itu sejak pertama kali masuk sini.
Semua harus dikembalikan pada yang berhak.
Semua harus dikembalikan pada.
maaf kalau boleh tahu
kalian bisa berhenti
Boleh tahu.
Kalian berdua ini siapa dan kenapa ingin bertemu dia?
Jadi gini loh, Bu Dokter.
Beberapa hari yang lalu, saya bertemu dengan Pak Dirga juga Bu Dirga di rumah mereka.
Iya, Pak Bayu.
Saya akan kembalikan kepemilikan sertifikat rumah itu.
Kepada Wendy, putri mereka.
Sekarang kita kembali ke sana ya.
kepada wendy putri mereka
Kakak nggak tahu kalian dapat sertifikat ini dari mana.
Aku dapat dari Bayu.
Maksud aku Om Bayu, omnya kakak.
Kalian ketemu Bayu di mana?
Bayu di rumah sakit jiwa di Jakarta, Kak.
Terus gimana keadaannya Bayu?
Kemarin sih dia sempat bercerita dan meminta maaf atas semua kesalahannya ke keluarga kakak.
Nerima sertifikat rumah ini.
Kakak gak mau balik ke rumah 13 itu lagi.
Udah punya kehidupan sendiri.
Tapi sertifikat dan rumah ini.
Tetap hak kakak.
Kalau harus balik ke rumah nomor 13 itu cuma buat nangis.
Di rumah itu terlalu banyak kenangannya.
Kak, itu sih terserah kakak.
Kakak mau balik atau enggak ke rumah itu.
Tapi sertifikat dan rumah ini tetap hak kakak.
Kalau gitu aku sama Andini mau pamit dulu.

Kan semuanya udah selesai.
Aku tuh pengen mempertemukan nenek kakek sama Kak Wendy.
Lo kok ketawa sih?
Kan kamu sendiri pertama yang gak yakin.
Kalau kakek sama nenek itu manusia.
Semua orang bisa berubah kali.
Mil, aku cari ke ruang bawah tanah ya.
Gak usah dicari kakek neneknya.
Kok mereka bisa tahu ya?
Kita bakalan ke sini.
Mereka ninggalin surat buat kita berdua.
Cucu-cucuku yang baik.
Kalian sudah memperjuangkan.
enem di sana
Nenek.
Gimana? Kamu udah puas?
Kakek sama nenek udah tahu kok niat baik kamu.